Panti Sosial Bina Laras Harapan Sentosa 1 Cengkareng, Jakarta Barat saat ini menampung lebih dari 800 warga binaan.
Sampai Maret lalu, dari 31 orang warga binaan lansia, 4 di antaranya sudah divaksinasi.
Kepala PSBL Harapan Sentosa 1 Maria Margareta mengatakan tidak ada kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI pada ODGJ lansia yang sudah divaksinasi di panti ini.
Jadi warga binaan kami sudah terbiasa untuk berobat. Mereka rutin berobat karena sini ada dokternya, ada dokter jiwa, ada dokter saraf.
Jadi mereka tidak takut kalau untuk datang disuntik itu udah terbiasa. Dan alhamdulillah mereka tidak ada keluhan sama sekali.
Juru bicara vaksinasi nasional Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
Vaksinasi terhadap ODGJ secara menyeluruh akan dimulai bersamaan dengan masyarakat umum sekitar awal Juli 2021.
Saat ini Dinas Sosial diminta berkoordinasi dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil setempat untuk mendata ODGJ, khususnya yang tidak terhubung dengan keluarga.
Kita lihat ODGJ ini pertama kan ada yang dirawat di rumah sakit, ya, ada yang tinggal bersama keluarganya.
Kalau dia tinggal bersama keluarga, lansia, kita bisa berikan vaksinasi.
Begitu juga yang di rumah sakit.
Dia lansia, kita berikan vaksinasi ya.
Kalau yang di jalanan, ini yang kita harus koordinasi dulu dengan dinas sosial.
Karena kalau dia memang sudah ada di panti sosial dan usianya lansia, bisa kita berikan vaksinasi.
Tapi kalau kemudian belum, masih harus diambil dulu ya, dikumpulin dulu dari jalanan.
Nah, nanti kita akan lakukan secara bersamaan pada bulan Juli awal itu.
Selain Panti Sosial Binalara.
Harapan Sentosa 1, terdapat dua panti sosial lainnya di bawah naungan Dinas Sosial DKI Jakarta.
Yang warga binaannya sudah mulai divaksin.